Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro, Sulawesi Utara kembali erupsi pada Selasa pagi.
Inilah visual amatir erupsi Gunung Api Ruang yang terjadi sekitar pukul 7 pagi waktu Indonesia Tengah.
Tampak asap kelabu disertai suara gemuruh terdengar.
Bahkan guguran awan panas erupsi membuat sebagian rumah warga terbakar.
Warga pun meninggalkan area di Kecamatan Tagulandang yang terdampak abu.
PVMBG mencatat dua kali aktivitas erupsi Gunung Ruang pagi tadi dan merilis status baru Gunung Ruang naik ke level awas.
Warga diimbau tidak beraktivitas dalam radius 6 km dari puncak kawah gunung.
Abu vulkanik Gunung Ruang terlihat jelas menumpuk di sejumlah kendaraan yang parkir sejak pagi di Bandara Sam Ratulangi, Manado.
Otoritas bandara pun mengumumkan penutupan operasional bandara.
Sebanyak 18 penerbangan internasional dan domestik ditunda.
Tak hanya Bandara Sam Ratulangi yang ditutup, operasional Bandara Djalaluddin Gorontalo juga ditutup sementara.